COVID-19. Tes usap isotermal dinilai lebih unggul dibanding tes PCR karena hasilnya dapat diketahui hanya dalam waktu 15 menit.
Terima kasih Abang dan juga Kak Sari.